Tanda jempol pada barang bukti amplop yang disita KPK dalam kasus suap yang melibatkan politisi Partai Golkar.
Bowo Sidik Pangarso berkembang menjadi isu liar politik.
Kubu Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi meragukan keterangan KPK soal tanda jempol tidak berkaitan dengan pemilu presiden.
KPK menetapkan Bowo Sidik Pangarso, anggota DPR RI Komisi 6 dari Partai Golkar,
Sebagai tersangka tangkap tangan.
Kasus suap distribusi pupuk yang melibatkan PT Humpus Transportasi Kimia dan PT Pupuk Indonesia Logistik.
Dalam OTT kali ini KPK mengamankan uang senilai 8 miliar rupiah yang akan dipakai tersangka dalam pemilu.
Sebelumnya PT HTK ini, ya, PT HTK ini sudah ada kontrak kerja dengan PT PI.
Untuk pengangkutan barang yang disebut tadi dalam bentuk pupuk.
Nah, pada saat berhenti ini, kenapa berhentinya ini belum sampai kita dalami.
Dilakukan kembali negosiasi oleh yang namanya AW tadi.
Ini sudah barang tentu ini tugas dia selaku marketing manager.
Setelah konferensi pers KPK, Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi menyoroti adanya tanda jempol di bagian bukti pada amplop.
Yang diduga akan digunakan sebagai serangan fajar.
Pada pemilu 17 April mendatang oleh Bowo Sidik Panggarso.
BPN juga menilai KPK menutup-nutupi tanda jempol yang menjadi simbol Pilpres di barang bukti tersebut.
Dilansir dari detik.com, juru bicara BPN Prabowo Sandi, Jansen Sitindaon meragukan barang bukti amplop.
Dengan tanda jempol hanya untuk kepentingan Bowo dalam Pileg 2019.
Pasalnya, jempol adalah simbol kampanye Jokowi Maruf Amin.
Lebih lanjut, Jansen menduga serangan Fajar berkaitan dengan Pilpres karena Golkar adalah pendukung Jokowi.
Sementara itu, juru bicara tim kampanye nasional Jokowi Maruf Ace Hasan Syadzily membantah tudingan kubu Prabowo.
Aceh menegaskan cap jempol di barang bukti kasus Bowo tidak ada kaitannya dengan pasangan Jokowi Ma'ruf.
Sebelumnya juru bicara KPK Febri Diansyah mengatakan barang bukti amplop yang disita KPK.
Hanya untuk kepentingan pemilu legislatif Bowo Sidik Pangarso.
Kalau dugaan keterkaitannya dan dugaan penggunaannya.
Tersebut kami duga akan digunakan untuk serangan fajar.
Untuk kepentingan pemilu legislatif, khususnya pencalekan BSP di Dapil 2 Jawa Tengah.
Tidak ada nomor urut, yang ada adalah cap jempol di amplop tersebut.
Febri menambahkan, semua pihak diharapkan melihat kasus ini secara independen.
Sebagaimana proses hukum yang berlaku.
Dan tidak mengait-ngaitkan KPK dengan isu politik praktis.
Ya, tanda jempol di barang bukti amplop pada perkara kasus politisi Golkar.
Bowo Sidik Pangarso berkembang menjadi isu politik.
Tanda jempol tersebut diduga oleh kubu BPN Prabowo Sandi ada kaitannya dengan serangan fajar kubu 01.
Sementara TKN Jokowi Maruf membantah tudingan tersebut.
Nah, pertanyaannya sekarang adalah, benarkah amplop cap jempol itu terkait dengan Pilpres 2019?
Kita akan ulas malam hari ini.
Dan untuk membahasnya di studio saya sudah hadir.
Di sebelah kiri saya sudah ada Mas Arief Poyono, jurudebat BPN Prabowo Sandi.
Mas Arief, selamat malam, apa kabar?
Malam, Mas.
Dan di ujung sudah ada Bang Lukman Edi, Wakil Direktur Saksi TKN Jokowi Maruf.
bang lukman selamat malam
selamat malam mas
Ini terima kasih sudah hadir sebelumnya di hari libur seperti ini.
Sudah hadir di Prime.
CNN lah.
Tapi begini, ini soal amplop jempol yang belakangan sedang menjadi highlight pembicaraan terkait dengan pemberitaan juga.
Begitu. Saya ingin ke Mas Arief terlebih dahulu deh.
KPK sudah mengatakan itu hanya terkait dengan pileg saja.
Tidak ada kaitannya dengan pilpres, meskipun ada tanda jempol dan lain sebagainya.
Apakah pernyataan itu masih belum cukup bagi teman-teman BPN Prabowo Sandi yang sejak awal agak-agak menduga bahwa ini pasti ada tarikannya ke Pilpres 2019?
Mungkin karena simbol jempol itu ya Mas Arief.
Ya belum cukup lah ya.
Artinya kan Partai Golkar itu kan adalah partai pengusungnya Pak Jokowi.
Nah, dia nomornya nomor berapa, nomor urut Partai Golkar.
Masa dikasih tanda jempol dan jumlahnya itu kan amplopnya sampai 400 ribuan lebih.
Ya kan, artinya apa?
Iya, 400.000 suara itu masih kurang kalau untuk menjadi seorang anggota DPR RI.
Kan saya rasa di dapil situ kalau untuk 50 ribu aja jalan gitu kan.
Ya, artinya memang sangat kuat sekali ya dugaannya bahwa Golkar ini.
Ya, sudah mengerahkan caleg-calegnya untuk melakukan serangan fajar.
Dengan menggerogoti banyak BUMN, juga anggaran-anggaran pemerintah.
Untuk memenangkan pasangan Joko Widodo.
Jadi tidak hanya untuk partainya saja begitu maksudnya?
Karena ada simbol jempol tadi itu ya.
Pasti. Nah sekarang si Bowo nomor berapa urutannya?
Ya kan dari situ.
Dan ini di Jawa Tengah loh.
Jawa Tengah itu kan pusatnya Pak Joko Widodo kan.
Waktu kemarin 2014 menang.
Yang mudah-mudahan insya Allah di 2019 ini habis suaranya di Jawa Tengah.
Tapi itu gini Mas Arief, itu hanya dikait-kaitkan saja kah?
Atau ada misalnya indikasinya sangat kuat ke sana?
Karena kan KPK sudah bilang itu tidak ada kaitannya.
Indikasinya sangat kuat.
Karena itu besok ya kalau saya waktunya ada bersama teman-teman pro demokrasi dan pro pemilu.
Tanpa kecurangan, pemilu tanpa serangan fajar.
Saya akan melaporkan Partai Golkar dan Pak Joko Widodo ke Bawaslu.
Pelaporan atas dasar?
Ya atas dasar jempol jempol itu.
Nah, Bawaslu itu harus juga menyelidiki.
Selain KPK dalam hal kriminalitasnya.
KPU dalam masalah pemilu yang adil.
Pemilu yang jurdil.
Pemilu tanpa money politik.
Jadi akan melaporkan Partai Golkar dan juga.
Begitu, nggak main-main nih laporannya.
Presiden dilaporkan langsung.
Pak Joko Widodo itu dalam kapasitasnya sebagai capres.
Jadi akan saya laporkan gitu kan.
Biar Bawaslu juga meneliti.
Kalau memang nanti ada bukti bukti kuat mengarah ke sana.
Misalnya untuk Partai Golkar.
Partai Golkar kan ya harus bubar.
Oke, saya ingin ke Bang Lukman ya.
Bang Lukman, itu tadi tampaknya.
Nggak main-main juga.
Mas Arief katakan sampai akan melaporkan.
Termasuk capres pertahanan Pak Jokowi.
Teman-teman di TKN bagaimana sebenarnya merespon?
Ketika tahu bahwa ada amplop jempol.
Kemudian ya kita tahu dalam simbol simbol politik pilpres sekarang ini.
Jempol itu erat sekali dengan simbolnya Pak Jokowi begitu.
Yang pertama saya ingin komentari soal hak dari Pak Arief untuk melaporkan.
Itu menjadi hak konstitusional Pak Arief.
Jadi siapa saja boleh dilaporkan.
Dan prosedurnya di dalam kepemiluan kita itu semua ada salurannya.
Laporan ke Bawaslu, tidak puas itu bisa ke Mahkamah Agung.
Kemudian Mahkamah Agung memutuskan.
Pada persoalan lain kepemiluan.
Misalnya tidak ada kepuasan soal hasil pemilu.
Maka laporkan ke Mahkamah Konstitusi.
Mahkamah Konstitusi bersidang.
Kemudian Mahkamah Konstitusi bisa memutuskan terhadap gugatan itu.
Sehingga tidak ada jalan buntu.
Jadi Mas Arief seperti itu.
Pemilu kita ini tidak ada jalan buntu.
Kalau kecewa jangan kemudian memboikot.
Nah, itu yang pertama.
Terus yang kedua, apa namanya?
Satu bulan yang lalu kami TKN sudah mengumumkan.
Kepada semua pendukung Pak Jokowi.
Termasuk calon-calon legislatif yang melakukan.
Sesuai dengan posisinya sebagai calon legislatif.
Kami mengumumkan karena pada saat itu kan.
Lagi rame nih temuan apa namanya sang pembawa pesan itu ya.
Yang membawa APK APK Pak Jokowi kemudian dari pintu ke pintu.
Kemudian kita umumkan.
Pasca itu kita umumkan bahwa.
Beberapa relawan yang bergerak canvassing door to door campaign.
Yang memang itu diminta oleh Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Maka selayaknya membawa alat peraga kampanye.
Yang diperbolehkan oleh Undang Undang Nomor 7 tahun 2017.
Yang tidak diperbolehkan.
Tidak boleh tim tim pemenangan yang ada di bawah.
Termasuk caleg-caleg yang melakukan canvassing.
Misalnya membawa sembako tidak boleh.
Dilarang oleh Undang Undang Nomor 7 Tahun 2017.
Tidak boleh misalnya membawa pakaian yang melebihi ketentuan Rp35.000.
Ya, tidak boleh di atas itu, harus di bawah 35 ribu.
Karena itu sesuai dengan ketentuan yang berlaku.
Sehingga kemudian kami nyatakan bahwa.
Bila ketemu calon-calon atau tim-tim di bawah.
Yang membawa di luar ketentuan kpu.
Maka kami tidak bertanggung jawab terhadap ketentuan perlakuan perlakuan seperti itu.
Itu yang pertama.
Itu sudah satu bulan yang lalu kita umumkan.
Mas Bowo ini bukan TKN.
Dia tidak masuk dalam struktur pemenangan.
Di daerah nggak masuk juga? Di daerah masuk?
Daerah juga tidak.
Dia hanya sebagai caleg dari Partai Golkar.
Tidak ada sangkut paut dengan tim pemenangan Pak Jokowi Kiai Maruf.
Baik itu di TKN, TKD.
Bahkan beliau juga tidak punya relawan-relawan yang selama ini banyak sekali mendukung Pak Jokowi.
Beliau bergerak atas nama dirinya sendiri.
jadi yang harus disampaikan oleh bang loman
Nah, ya ingin saya sampaikan dalam konteks ini bahwa.
Terlalu mengada ada menurut saya.
Kemudian mengait-ngaitkan apa yang dilakukan oleh Mas Bowo itu dengan.
Pemenangan dan cara pemenangan Pak Jokowi Kiai.
jadi mas arief mengadang ada nih kalau misalnya mengadang ada
Saya bilang kan mengada-ngada.
Tapi ya silakan dia mau mengadu ke mana saja silakan ya.
Nah, terus yang ketiga.
Yang ketiga saya ingin sampaikan bahwa.
Jawa Tengah ini adalah basis dukungan Pak Jokowi.
Termasuk daerah-daerah lain yang menjadi basis dukungan Jokowi.
Selalu dimanfaatkan oleh semua caleg-caleg partai pendukung.
Untuk memanfaatkan efek elektoralnya Pak Jokowi.
Sehingga kemudian memasang spanduk yang ada gambar caleg.
Kemudian ada gambar Pak Jokowi, ada
Termasuk gambar jempol maksudnya Bang Lukman.
Ya, termasuk gambar jempol, gambar 01, gambar Kiai Ma'ruf dan Pak Jokowi.
Sehingga kemudian banyak sekali spanduk-spanduk di lapangan, di desa-desa.
Di jalan-jalan itu ada gambar caleg.
Kemudian ada gambar partai politiknya.
Dan ada gambar Pak Jokowi Kiai Maruf.
Ini dalam rangka untuk para caleg-caleg ini memanfaatkan efek elektoralnya.
Nah, termasuklah misalnya Mas Bowo ini ya.
Apakah dia ada cap jempol ataupun ada gambar.
Saya ingin nyatakan tidak ada hubungan dengan tim sukses pemenangan Pak Jokowi.
Tapi kalau kemudian para caleg itu memanfaatkan efek elektoral.
Yang kebetulan di situ adalah basisnya Pak Jokowi, maka ya siapa yang bisa melarang? Oke, baik. Ya, siapa yang bisa melarang? Saya ingin ke Mas Arief. Ya. Kalau kemudian tadi Bang Lukman itu katakan ini adalah mengada-ngada, bagaimana kemudian membuktikan itu, Gitu? Sebenarnya nggak mengada-ngada saya. Kan amplopnya isinya 20 ribuan. Udah memenuhi syarat, yaitu di mana di bawah 35 ribu. Ya kan? Tadi kan kayak misalnya kaos yang di bawah 35 ribu. Nah, itu amplopnya isinya kan 20 ribuan. Itu kalau Dana itu Bang, itu hanya boleh untuk uang makan, uang transport. ada tanda jempol. Uang transport kan cukup 20 ribu kan, tanda jempol. itu Bukan serangan subuh seperti itu. Itu namanya dana kampanye yang bisa dipertanggungjawabkan di dalam audit. ini kan Serangan Fajar ini kan atas pengakuannya siapa? gitu. Kan Bowo kan mengaku bahwa itu untuk serangan Fajar. Tapi untuk partai, untuk dirinya sendiri. Ya belum tentu, kenapa ditambahin jempol gitu kan? Nggak mungkin lah ditambahin jempol kalau nggak untuk pemenangan Pak Joko Widodo.
Memang sangat kuat dugaannya ya. Kan begini, ada tim TKN yang memang terdaftar di KPU, tetapi kan ada juga tim senyap. Ya kan kita juga punya tim senyap, tapi tim senyap kita tidak melakukan operasi serangan.
Wajar ya kan, karena kita Tim senyapnya ngapain sih kalau Prabowo Sandi? Ya meyakinkan masyarakat supaya masyarakat itu segera mempensiunkan Pak Joko Widodo tahun 2019 ini. Oke, saya akan ke Bang Lukman. Tim senyap.
Kemudian simbol simbol jempol. Nah, bagaimana menjawab itu kemudian agar ini bisa membantah bahwa itu berkaitan sekali dengan Pak Jokowi dan juga Maruf Amin.
kalau kemudian tadi bang lumpang itu katakan ini adalah mengada ngada
Memberikan pengarahan ini, oh yang tidak boleh, ini yang boleh. Karena apa? Karena kami sadar betul konsekuensi dari apa namanya, dari pemilu ini, ya. Kami tahu betul konsekuensi dari kampanye-kampanye yang melanggar peraturan. berat loh, Berat loh. Nah, kalau begini. Ya. Kalau yang ada tanda jempol di amplopnya ini, TKN bagaimana? Apa komunikasi dengan Partai Golkar atau seperti apa Meresponnya? Begini loh. TKN itu untuk bergerak di bawah, melakukan konsolidasi dan melakukan canvassing itu.
Semua unsur bisa terjadi pergerakan. Ya, satu adalah TKN sendiri, dua TKD, kemudian ada relawan-relawan, ya. Kemudian ada lagi caleg-caleg, ya. Semuanya ini dalam semua kesempatan kita gerakkan untuk melakukan canvassing di tengah masyarakat. Karena apa? 50% cara kampanye yang direkomendasikan oleh Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017.

Nggak ada amplop nomor 2 begini. Ya kan? Ya kan, tapi kok tanda jempol.
Kan Pak Joko Widodo kan suka jempol gitu kan. Nah ini jelas ya bahwa itu. Ini nomor 2 ya. Oh iya nomor 2 kan. Sudah cek ya nomor 2 ya. Bowo Pangarso kan nomor 2. Di amplop di situ kan.

Bahwa ini ada dugaan kuat akan adanya serangan fajar di seluruh Indonesia dengan amplop-amplop tanda jempol. Oke, baik Mas Arief, tapi kalau tadi Bang Lukman katakan ini kan simbol-simbol ada efek elektoral. Di 02 juga kan begitu kan? Ya elektoral bagaimana Mas? Orang rakyat juga kalau yang terima kan, lo begini ya, begini, begini. Di 02 juga itu ada caleg-calegnya yang bahkan sudah dipidana gara-gara misalnya menjanjikan umroh, ada di situ 02, dipidana sekarang. Ya begini kan begini ya kan. Gimana Bang Arief? Kalau si Bowo untuk mencari suaranya Bowo kan harus ada gambarnya Bowo sama nomor 2. Ya. Tapi kan ini jempol. 400 ribu amplop, isinya 20 ribuan sama 50 ribuan. Lah sekarang apakah Bowo bisa nyebar itu 400 ribu langsung? Kan lewat relawan-relawannya. Dan apakah relawan-relawannya itu relawan Bowo? Apalagi tadi dikatakan Bowo nggak punya relawan kan? Lah sudah pasti pakai relawannya Joko Widodo Maruf yang
Itu nanti amplop-amplop jempol. Ya kan, supaya milih pada contoh aja kemarin. Gimana? Pak Luhut Binsar Panjaitan kan baru kasih amplop putih sama Pak.
Yang di Madura. Jadi ini budaya amplop ini sekarang yang lagi mau dimainkan di dalam pilpres ini. Oleh? Ya oleh tim sana dong. Tim sana atau tim situ? Pak Luhut, ya kan, sudah kasih amplop. Ya kan, itu beredar. Ya kan. Nah sekarang sebelum Pak Luhut, Pak Bowo Pangarso ketangkap KPK, duitnya duit negara, duit BUMN. Oke. Ya kan, gambar amplopnya cap jempol. Untuk siapa? Orang Bowo nomor 2, nggak ada gambar Golkarnya di situ. Saya kasih ke Bang Lukman untuk mengomentari bagaimana Bang Lukman. Apa yang dikatakan Mas Arief? Ya, sekali lagi saya katakan ini mengada-ada, tapi ya ini haknya Mas Arief lah untuk mengadukan Bawaslu, ya. Dan didukung ya kalau mengadu ke Bawaslu ya? Saya pikir Bawaslu objektif dalam hal ini ya. Apalagi sekarang kita melihat bahwa Bawaslu ini cukup bagus ya, positioningnya cukup bagus. Kemudian kewenangan-kewenangan yang diberikan itu cukup bagus, cukup kuat.
Sehingga kalau memang itu ditemukan sebuah temuan yang melanggar ketentuan, pasti memberikan sanksi. Ya. Tapi apa yang terjadi selama ini banyak laporan yang dibuat oleh BPN, tapi semua laporannya mengada-ada. Ya. Tak ada pernah Bawaslu kemudian melihat laporan itu benar-benar sebuah laporan yang didasari oleh bukti-bukti dan logika hukum pemilu yang masuk.

tetapi kan ada juga tim senyap

ya meyakinkan masyarakat supaya masyarakat itu segera mempensiunkan pak jokowi dodo tahun dua ribu sembilan belas ini
oke oke saya akan ke bang lukman

Pribadi dan masyarakat ya, yang melihat bahwasanya ini ada amplop tandanya jempol yang dibawa sama kader Partai Golkar Bowo Pangarso, dapilnya dapil 2 Jawa Tengah, dia nomor urutnya 2. Artinya sangat kuat sekali bahwasannya amplop-amplop ini disiapkan ya, disiapkan untuk melakukan serangan fajar kepada masyarakat agar masyarakat memilih.